Presiden Joko Widodo memastikan akan menghadiri Munaslub Golkar pada 15 Mei mendatang di Bali.
Ya, terkait dengan mahar politik calon ketua umum Golkar, Jokowi mengatakan biaya politik penyelenggaraan Munas seharusnya ditanggung oleh seluruh anggota, bukan hanya calon ketua umum.
Yang namanya Munas itu kan memerlukan biaya.
Nah, biaya itu dari mana? Ya mestinya dari gotong royong semua anggota.
Gimana sih? Gotong royong dari seluruh anggota.